Kita jadi ketemuan gak sih sebenarnya?
Pulang sekolah gue jemput lo ya.
Ih, apaan sih? Eh, jangan gitu dong.
Gue bilang gak ada.
Lu jangan macam-macam sama anak warrior.
Sekarang lo pergi dari sini.
gak ada apa apa
Kok diem terus sih kayak lemes gitu?
gak ada apa apa
Mereka tahu kamu udah menikah.
Kamu tuh jangan terlalu berambisi.
Jadi seorang selebriti.
Thomas kan bisa membelikan apa yang kamu mau.
Aku beruntung bisa dapetin.
Mas yang baik banget. Sayang, Mas nggak mau ngeliat kamu.
Mas, sebenarnya ada yang pengen aku omongin.
Mas marah. Kenapa? Coba, coba.
Kenapa lagi dengan Reva? Jadi tadi aku nggak sengaja.
Reva di jalan, dia lagi sama cowok.
Aku khawatir, Mas, sama Reva. Maksud
Boy, geng motor yang suka balap-balapan itu.
Reva memang tidak pernah mau dengerin omongan Mas.
Papi kenapa sewot banget?
Oh, Reva tahu.
Pasti papi salah makan ya?
Ini akibat salah gaul.
Kamu ngomong sama orang tua kamu tapi kamu gak tahu sopan santun.
Papi kenapa sih tiba-tiba kayak gitu?
Nada bicara yang gak enak kayak gitu.
Kamu masih berhubungan dengan namanya siapa itu si Boy?
Papi udah larang kamu.
Kamu anak perempuan.
Tapi kenapa sih kamu susah banget diatur?
Reva juga punya hak dong, Pi.
Reva punya hak buat memilih siapa teman Reva.
Seperti papi punya hak buat memilih.
Kalau kamu kayak gini terus.
Kalau kamu tidak pernah mau menurut perintah papi.
Tidak mau mengikuti apa yang Papi inginkan.
Tapi kamu udah bikin malu papi.
Daripada kamu bikin malu papi.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
lo kejar anak home

Sekolah kan jalan sini.

kalau kamu perlu kesampingwith ilmu ada disitu
status tua di sdk kamu bassam
gua mau kunjungi regivial

saya jam sound brand lagi

Eh, Re, lo kok ngelamun terus sih?
Bukannya lo seneng ya? Kita kan mau ketemu si Boy.
Gue cuma lagi ada masalah keluarga aja.
Eh, itu si Boy lewat.
Dimakan ya yang banyak.
Terus lo ngapain masih di sini?
Emangnya gak boleh gue di sini?
Gue duluan ya.
Dia cewek yang baik.
Gue gak boleh mainin perasaan dia.
Sejak kapan lu main bawa bekal ke sekolahan?
Kayak anak TK lo.
Itu gue dikasih sama Reva.
Tadi ketemuan di jalan.
Cie, latihan banget tuh anak.
Mendingan lu jadian aja sama dia.
Lu tembak tuh dia.
Guru lagi nerangin pelajaran di depan.
Kamu malah asik-asik ketawa.
Hah? Kalian tuh lupa apa kalian tuh masih dipantau?
Iya, Pak, maaf, Pak, maaf.
Bapak jangan marah-marah mulu dong.
Gimana saya nggak marah-marah?
Bukannya kalian lihat guru lagi nerangin pelajaran.
Ini malah asik bercanda.
Kalian tuh gak tahu rasa jadi guru gimana.
Berat tahu, berat.
Oh, masa sih Pak berat?
Biasa aja kali, Pak.
Sekarang kamu coba ke depan, kamu jadi guru, saya jadi murid.
Kembali ke halaman.
Anak-anak, berhubung kepala sekolah dan para guru mau rapat.
Jadi hari ini kalian bisa dipulangkan lebih cepat.
Duduk duduk.
Pulang, Pak.
Mau pulang itu guru nggak bener.
Duduk lagi, duduk.
Wah, kamu yang sembarangan aja.
Kamu ini sembarangan main suruh-suruh pulang.
Dasar guru gak bener.
Kamu gak cocok jadi guru.
Jadi muridnya belum cocok.
Sekarang kamu mulai keliling lapangan.
Apa kamu mau skotjam di kelas?
Sekarang, Pak.
Iya, masa Lebaran.
Monyet sekarang.
Berapa kali nih, Pak? 103.
Yang lain fokus ke depan.
Orang lagi ngajar malah bercanda.
Lo kenapa sih?
Kok ngelamun aja?
Gue bingung deh.
Kok si Boy belum telpon-telpon gue juga ya?
Sebenarnya kita jadi ketemuan atau enggak sih?
Ya, tapi maksud gue, setidaknya dia harus telpon lah konfirmasi jadi atau enggak.
Supaya gue kan juga tahu gitu, gue bisa persiapan dulu gimana kek.
Yaudah, lo telepon boy aja sekalian.
Mumpung lagi jam istirahat juga kan.
Kita jadi ketemuan gak sih sebenarnya?
Nanti gini, pulang sekolah gue jemput lo ya.